Selain harga, maksud saya stok bawang putih juga dinilai kian menipis.
Hal ini membuat pemerintah turun tangan.
Beragam cara pun dilakukan, salah satunya dengan menggodok kebijakan.
Terkait penambahan produktivitas bawang putih.
Pada Maret 2019, kenaikan harga bawang menjadi penyumbang inflasi tertinggi.
Tak heran jika masih terjadi kenaikan harga bawang di hampir setiap daerah.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Bobby Nasution menyatakan.
Ada beberapa komoditas yang panen secara musiman, salah satunya bawang putih.
Mantan Gubernur Bank Indonesia ini menyebut sejak Maret belum masanya panen bawang putih.
Yang agak biasanya agak lebih volatile dia.
Harganya. Apa itu? Ya bawang putih, bawang merah, cabai merah, ya kadang-kadang cabai rawit.
Tapi tahun ini cabai rawit tidak terlalu masalah ya.
Panen bawang merah dan cabai itu sebenarnya memang belum mulai.
Sementara itu, bila dibandingkan tahun 2018.
Pusat Statistik mencatat Indonesia telah mengimpor 580 ribu ton bawang putih.
Dengan nilai 493,77 juta dolar Amerika Serikat.
Solusi sementara pemerintah berupaya membuka izin impor bawang putih.
Untuk menjaga stabilitas harga bawang putih di pasar jelang bulan Ramadan.
Kita minta kepada para importir itu, para pengusaha.
Yuk keluarin. Lakukan operasi pasar dan sudah jalan.
Langsung harga sekarang sudah juga turun.

Dan sekarang sudah turun sampai dengan beberapa titik.
Cukup paling teman Rp30.000.
Oke, nggak ada soal.
Namun di sisi lain, Presiden Joko Widodo ingin solusi menjaga ketersediaan bawang putih.
Yakni dengan menggenjot produktivitas.
Sebelumnya, Menteri Pertanian Amran Sulaiman menyatakan.
Salah satu solusi permanen untuk menstabilkan kembali harga bawang putih.
Yakni Bulog harus membangun gudang penyimpanan.
Solusi permanennya adalah Bulog membangun penyimpanan untuk bawang, cabai, telur, ayam.
Itu solusi permanen ke depan.
2 tahun terakhir kan kita lihat harga komoditas strategis untuk pertanian itu relatif stabil.
Insya Allah semua aman.
Melalui beragam upaya pemerintah tersebut,
Harga bawang putih diharapkan dapat kembali stabil.
Terlebih, kebutuhan pangan saat Ramadan dan Idul Fitri kian tinggi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.